Bangun lu berdua.
Yang siang tidur.
Hei, Kaka Apoy.
Boleh.
Kaki. Cepet banget, Bang.
Baru masuk pesantren udah lulus aja. Oke.
Gue kagak lulus. Gue kabur.
Yoi. Aduh, oke deh. Eh, barang lo di belakang deh. Iya, Jo, tolong.
Ambilin Jo. Salamin sama mak lu ya.
Ah, nih. Itu aja.
Saya datang emak gue.
Keramat nih bro.
Hai, salamin buat Mai ya. Thank you, thank you, Tom. Thank you, bro. Ya, hati-hati ya. Thank you lu ya. Duluan ya. Bebe lu. Hati-hati. Ya. Sip. Tom. Ya. Oke, bro. Oke. Thank you. Hati-hati, bro. Mantap. Anak.
Mata Bapak mulai rabun.
Emang Babe mau ke mana sih?
Mau sholat di masjid.
Pak, kalau sakit mah tuh jangan sholat di masjid.
Sholat di rumah aja.
Selagi kaki saya kuat melangkah.
Saya akan berusaha sekuat tenaga.
Untuk sholat subuh berjamaah.
Karena Rasulullah bersabda.
Sesungguhnya sholat yang paling berat.
Isya dan subuh.
Bagi orang-orang yang munafik.
Sekiranya mereka mengetahui keberkahan dari Isya dan Subuh.
Berjamaah akan berbondong-bondong menuju masjid.
Walaupun keadaan merangkak.
Tongkatnya terus situ deh ya.
Kita pisah di sini, cuy.
Alias kita kagak pernah berjumpa lagi.
Cukup sampai di sini.
Semoga ini pertemuan terakhir kita ya.
Bu, bangun, Bu, bangun.
Sholat subuh aja pakai ngajak-ngajak segala.
Kok dikunciin?
Bete banget sih gue dikunciin.
Gue nggak bisa keluar, mereka juga nggak bakal bisa masuk.
Kok keganjel ya?
April, kamu di dalam kan?
Ya iyalah gue di dalam.
Mana bisa gue keluar.
Orang gue dikunciin.
Kok jahil sih?
Lo berdua juga jahil ngunciin gue di dalam.
Nah, sekarang gantian.
Lo biar rasain apa yang gue rasain.
April, kita mau mandi dan ganti pakaian.
Dan semua peralatan kita ada di dalam.
April, tolong buka ganjelannya, April.
Setiap pagi, Fatin akan mengontrol setiap kamar.
Dan kalau Fatin tahu, dia pasti akan memberitahu Umi Aida.
Dan kamu akan kena tambahan sanksi.
April, buka dong, April.
Ya udah masuk.
April, buka pintunya, April.
Biar lo berdua ngerasain.
Gak enaknya dikunci dalam kamar.
Please buka pintunya.
Bangun lu berdua.
Yang siang tidur.
Boleh.
Beta kaki, beta kaki. Aus, aus. Cepet banget, Bang.
Baru masuk pesantren udah lulus aja. Oke.
Emak udah tahu belum, Bang?
Ini lagi pertanyaan yang gak bener.
Kalau emak gue udah tahu, ya katro.
Ya gue balik ke rumah lah.
Gua makan di rumah enak-enak dong.
Ya makanya gue ke sini.
Kan emak gue gak tahu.
Ternyata gue buka kacamata.
Muke lu masih sama serem kayak yang dulu.
Betul sekali, Kakak.
Gue minta bantuan sama lo.
Lu ke rumah emak gue.
Supaya emak nerima gue.
Gue kabur dari pesantren nih.
Kagak marah-marah pas gue dateng.
Jadi begini Kakak Apoy ya.
Dengar beta baik-baik nih ya.
Nah, sekarang Kaka Upoy suruh beta nih.
Ketemu deng mama.
Nah, sama deng beta mati di muka Mama.
Nah, mendingan Kakak Apoy suruh beta berantem deng sapa.
Deng dia juga sa beta berantem.
Maupun preman-preman di pasar beta berantem.
Muka doang yang sama.
Sama gue takut lah.
Wah, masih, Bang.
Ini yang gue cari.
Lu gak apa-apa dah.
Lu kibulin emak gue.
Lu kuburan emak.
Lu pokoknya lu karang-karang cerita gimana caranya.
Supaya emak tuh terenyuh hatinya.
Supaya nerima gue anaknya datang.
Pikir gue orang kalau jago ngibul tuh pintar otaknya.
Yang ini ngapa dong berdua lu?
Gue gak mau tahu.
Lu jalan berdua ya.
Lu mikirin tuh gimana cara supaya emak pokoknya nerima gue.
Lu ngerti dong keadaan bos lu yang lagi repot.
Kita cabut daripada digulung.
Emak nerima buah kagak ya?
Udah aja bikin ribet.
Jadi sekarang nih bisa dibilang status lo itu, Tom.
mulia dari dulu
Kate-kate emang lo.
Emang gue penjahat atau buronan?
Kan sekarang lo emang kabur nih.
Ya buronan lah namanya.
Serah lu dah.
Ngomong apa juga serah.